Ya, Katolik, kalau kita lihat memang ya, mungkin pemirsa juga menyimpulkan.
Wah, akhir-akhir ini kok makin banyak ya kasus narkoba yang kemudian berhasil diringkus atau berhasil dipecahkan.
Bukan hanya pemakainya, tapi juga sampai pengedarnya.
Tapi itu juga berkat bantuan dari Badan Narkotika Nasional juga kan.
Bahwa mereka sudah siap, mereka punya alat yang lengkap.
Plus juga akhir-akhir ini memang baru tahun 2016 yang lalu.
Dibentuk tim baru, unit pasukan baru yang sangat bertugas ataupun bertanggung jawab dalam rangka meretas peredaran narkoba.
Namanya adalah Unit K9 yang didatangkan langsung dari Belanda.
Jadi pemirsa di rumah dan juga para pengedar narkoba, para pengguna narkoba juga.
Wah, stop deh dari sekarang. Karena kalau enggak nanti diringkus loh sama BNN.
Inilah sebagian anjing-anjing pelacak milik Badan Narkotika Nasional atau K9.
Mereka sudah terlatih untuk membantu para petugas BNN dalam memburu narkoba.
Anjing-anjing ini didatangkan langsung dari Belanda.
Jenis anjing yang dipilih antara lain seperti Labrador, German Shepherd, Belgian Malinois, dan Beagle.
Tipe ini memang dipilih karena memiliki kelincahan dan daya buru yang tinggi.
Ras anjingnya memang ras dari banyaknya ras-ras dari luar, dari Eropa.
Yang secara literatur di dunia, kenapa kami memilih anjing-anjing dari ras Eropa?
Karena memang sudah digunakan di seluruh dunia.
Seperti German Shepherd, Belgian Malinois, dan Labrador maupun Beagle.
Dipakai oleh yang mempunyai unit-unit K9 di dunia. Jadi kami mengikuti itu.
Anjing pelacak ini juga mendapat pelatihan khusus agar dapat mendeteksi narkotika.
Latihan pun diisi dengan permainan.
Hingga pemberian reward jika berhasil menemukan narkotika.
Indera penciuman menjadi salah satu kunci para anjing ini dapat mendeteksi adanya obat-obatan terlarang atau narkoba.
Nah, sudah bersama saya Pak Didin.
Pak, ini kalau boleh tahu anjing-anjingnya udah dilatihnya seperti apa aja, Pak?
Kita latihkan beberapa simulasi untuk operasional di lapangan sebenarnya.
Contoh kita kalau operasi di pelabuhan, bandara, kita periksa ke barang bawaan ataupun tas, koper, dan lain-lain.
Terus di jalan, andai kalaupun kita razia di jalan.
Kita periksa kendaraan.
Dari luar, dalam kendaraan.
Terakhir kita latihkan pemeriksaan orang.
Maksudnya barang yang dibawa orang.
Mungkin di tas ataupun dikantongin dan lain-lain.
Yang itu boleh kita coba nggak, Pak?
Aman kan ya Pak?
Kalau Mbaknya nggak takut, oke sih.
Jadi nanti kita akan memasukkan ini ganja ke dalam tas saya ya. Ganja
Nanti kita lihat apakah Apakah mampu atau
Peran para pawang K9 ini sangat penting dalam tugasnya.
Mereka harus dapat menerjemahkan perilaku anjing-anjing ini.
Dan bekerja sama dengan baik untuk melancarkan aksi perburuan narkoba.
Perlakuan terhadap tiap anjing pun berbeda.
satu anjing menggunakan perlaku perlaku
Memiliki dua pawang yang akan menjadi partner.
Membaca mood dan ikatan antara pawang dengan anjing K9.
Tentu menjadi kunci utama.
Ke depannya, tempat pelatihan K9 ini akan dipusatkan di Lido, Sukabumi.
Bersama dengan unit K9 lainnya dari Bea Cukai dan Kepolisian.
Rencananya, unit K9 ini akan ditempatkan di beberapa provinsi.
Dengan tingkat kerawanan tinggi.
Hemas Litikta, Jakarta.
Ah.
anjing anjing yang memiliki kemampuan khusus
Jadi unit K.
Ini adalah sepasukan anjing ya yang memiliki kemampuan khusus.
Untuk bisa mengendus keberadaan dari narkoba.
Betul, pada dasarnya sih ini bentuk keseriusan dari BNN juga ya.
Bahwa kita nih, bangsa Indonesia, tidak mudah untuk yang namanya menjadi sarang narkotika.
Jadi membantu meskipun memang pasukan BNN juga selalu siap sedia ya.
Karena tanpa pawangnya itu tadi.
Menjalankan aksinya meskipun memang sudah terlatih ya.
Punya indera penciuman yang lebih canggih dibandingkan alat-alat yang ada.
Yang buatan manusia.
Setuju sekali, apalagi kalau sekarang melihat bahwa.
Eh, tunggu tunggu sebentar, coba. Tunggu, tunggu. Itu lihat.
Ini apa nih? Eh, Prap, kamu nggak bawa apa-apa kan?
Pak, Pak, Pak, Pak, bentar.
Lagi apa Pak dia Pak sekarang Pak?
Pak, sini Pak, sini Pak. Sterilisasi kawasan bebas narkoba.
Jadi kita untuk menyelesaikan kawasan bebas narkoba. di sini.
Kita coba sterilkan.
Dengan K9 ini.
Pantesan dari tadi dari sana aman, Pak, ya?
Kita coba cek ke Ini mau
ini mau keliling keliling kemana lagi nih
Kita cek semua keseluruhan area kawasan ini.
Apakah ada narkoba ataupun tidak.
Jadi ini harus bersama dengan pawang.
Pawangnya betul, ya. Sama.
Harusnya aman nih. Ya.
Iyalah, masa sih di sini.
Ada. Supaya bebas dari narkoba ya. yang aneh-aneh. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Dia bereaksi apa itu?
Ada apa, Mah?
Coba lihat pemirsa nih ya.
Apakah ada sesuatu di dalam kon ini?
Ternyata ada narkoba ini namanya jenis sabu.
Siapa ini?
Waduh, ada apa nih, Cie?
Tapi kita klarifikasi dulu nih pemirsa.
Ini cuma simulasi. Simulasi.
Simulasi. Di saat operasional di lapangan, si pelaku itu kadang menyembunyikan di mana pun.
Andai kan ketemu petugas, dia sambil lewat pelung kan nggak curiga.
Kalau buang sembarang di terbuka kan kelihatan.
Tapi sambil buang, ada petugas razia dia kabur, dia buang barang narkobanya bisa aja.
Jadi ini cuma simulasi bahwa operasi di lapangan, kalaupun penggerbekan apa di luar ruangan, ya disterilkan semua.
Karena bisa dibuang ke mana saja, disembunyikan di mana saja.
Wow, menarik banget. Ini siapa namanya?
Pongki, kamu hebat sekali.
Nanti kita akan undang kepala unit K9 dari BNN Pak Doni untuk bincang-bincang soal ini ya.
Kelihat agresifnya kalau ada narkoba.
Lihat deh pemirsa.
Banyak lihat ke sana deh. Asli meskipun simulasi.
Betul, narkobanya asli.
Oke, nanti ya usai jeda bersama kami di Good Morning.
Aduh, takut.
Ya, pemirsa, tadi ini kita apa namanya tayangkan ulang ya, tayangkan kembali rekaman ketika Pongki.
Nah, Pongki menemukan ada narkoba jenis sabu di salah satu kon yang kita simulasikan ada di sini.
Jadi berhasil menemukan ya.
Iya, dan tentu tadi kita meletakkan sabu itu tanpa sepengetahuan Pongki ya, karena itu berdasarkan endusannya.
Dan di sini selain Pongki juga ada tim dari K9 BNN yang lainnya.
Ini dia ya teman-teman dari BNN. Selamat pagi, good morning semuanya.
Ya, tadi sudah sedikit ngobrol dengan Pak Didin ya, merupakan koordinator Pawang K9 BNN.
Tapi sebelah Pak Didin juga ada Pak Doni, ini kepala unit K9 BNN.
Juga ada yang biru-biru nih yang sigap juga selalu ya.
Rekan-rekan, coba kenalan dulu, Mas. Silakan Mas, pakai mic-nya.
Danang. Itu anjingnya. Anjingnya Mas,
Belum dikenalin, lupa nih Mas nih.
Siapa namanya tadi?
Kan nama Bagus.
oh pongki yang tadi ya
Tadi kan.
Perkenalkan, nama saya Dina dengan Kinen Happy jenis Beagle.
Saya Indro Sunyoto dengan anjing German Shepherd All Black, umur sekitar hampir 3 tahun.
Namanya Barak.
Bara, kameranya di sebelah sini, Bara, bukan di sebelah sana.
atau barak janjian masih ada mau mengenduskan
Mau mengendus-mengendus sesuatu nih, mulai bereaksi dia nih ya.
Nanti ya Bara ya kita simulasi lagi di sini.
Tapi gini, ngomong-ngomong Pak Doni, ini kan baru ya kalau untuk unit K9 bersama dengan anjing pelacak narkoba di BNN di 2016.
Nah, itu memang alasan terbesarnya memang apa namanya, menambah ketangkasan, keganasan dari BNN.
Ya, nilai strategisnya sangat tinggi.
Karena kalau dari data kami Indonesia itu punya garis pantai yang sangat luas, hampir 100.000, 99.000.
Dengan bandara sekitar 66 yang beroperasi domestik maupun internasional.
Dengan si pelabuhan sekitar 130.
Artinya itu adalah titik-titik masuk dari peredaran narkoba yang harus kita sama-sama jaga.
Selama ini semua stakeholder yang ada, Bea Cukai, Polri, kami pun bekerja dengan baik.
Dengan adanya unit K9 ini, K9 ini yang dia gagas oleh Pak Budi Waseso, kepala kami pada tahun 2015.
dan direalisasikan pada dua ribu enam belas itu
Itu juga menambah supporting tools untuk
Kita menjaga perbatasan-perbatasan tersebut yang kami sebut border management.
Artinya dengan menjaga perbatasan lewat semua instrumen.
Artinya kita punya banyak stakeholder, teman-teman bea cukai, ada teman-teman imigrasi, ada teman-teman Polri juga.
Artinya di pintu-pintu masuknya narkoba itu kita kasih tambahan tenaga lah.
Ada berapa ini anjing yang
Saat ini untuk awal BNN punya 50 anjing. 50.
Satu anjing dengan empat jenis ras.
Kami punya 50.
Dan didatangkan dari Belanda katanya ya.
Kenapa dari Belanda?
Kalau di kenapa dari Belanda, memang anjing-anjing ini memang anjing yang biasa digunakan oleh penegak hukum memang udah di seluruh dunia.
Artinya ini keras, Standar. Ini standar internasional.
Yang memang sudah digunakan di negara-negara maju.
Memang anjing-anjing ini anjing-anjing yang terkenal punya gen pekerja yang sangat kental.
Sehingga lebih gampang ketika kita menggunakan untuk bekerja dan mengkondisikan untuk melakukan pekerjaan.
Nah, ini Pak Didi. Ke Pak
Ada Pak Didin.
Pelatihan-pelatihan ini kan pasti tidak mudah ya.
Ada prosesnya cukup panjang plus juga mengenalkan dengan pawang-pawangnya.
Gimana tuh Pak Dudun?
Pertama, kriteria pawang itu basic pertama adalah dia penyayang hewan.
Penyayang, terutama penyayang canine ataupun anjing ya.
Baru setelah dia sebagai penyayang, baru kita arahkan ke pelatihan anjing pekerja.
Khususnya pendeteksi narkoba yang di BNN ini.
Jadi memang basic pertama adalah bahwa untuk pawang dia menyayangi hewan atau menyayangi anjing.
Itu tesnya kayak gimana tuh?
Tahu bahwa seseorang ini sayang sama hewan atau
Ada Rekrutmen, ada namanya psikotes. Rekrutmennya gimana?
Nah, dari psikotes itu kan ketahuan apakah dia punya emosinya bagaimana.
Karena kan kita berhubungan dengan hewan yang notabene kalaupun kita arahkan tidak bisa komunikasi dengan verbal.
Maka ada namanya dalam teknik latihan itu ada TAI.
Teknik, akal, ikatan.
Teknik melatih bagaimana akal adalah kita sebagai manusia, ini kan hewan ya, binatang.
Kita arahkan untuk membantu penegakan hukum atau pemberantasan narkoba. Dia.
Biar dia mau mencium narkoba kan kita harus pakai akal, bagaimana mengarahkannya, pakai akal kita.
Ikatan adalah ikatan batin.
Ini pawang dengan K9-nya, dia udah punya ikatan.
Jadi kalau orang lain yang menghandle dia tidak akan mau karena dia ikatan itu penting. Beda ya.
Dari ikatan dari batin.
Karena kan kita bermain cuma main hati, karena kan nggak bisa ngomong dia.
Apalagi kan ini terkenal dengan ini ya, binatang yang setia sama. kita
Perlakuan kita memperlakukan dia bagaimana, akhirnya dia akan juga timbal balik terhadap kita.
Kasih sayang dengan namanya kita merawat dengan sepenuh hati, dengan kasih sayang untuk membantu penegakan hukum dalam pemberantasan.
Jadi dipastikan juga bahwa pelatihan ini juga untuk anjing-anjing ini juga tidak kita katakan mempekerjakan ya.
Tapi justru ini melatih mereka dengan cara yang friendly.
Iya, yang happy karena dia rewardnya mainan.
Kasih main nebak.
Jadi di mindset dia itu Dalam benaknya anjing itu mereka sedang bermain.
Sedang bermain, sedang bermain.
Jadi tidak ada paksaan di press, oh ini kerja.
Tidak, dia bermain.
Dia cuma mencari mainan dia.
Oh, begitu dia garuk, teng, teng, teng, dia timbul mainan.
Kasih reward mainan.
Kita akan ngobrol lebih jauh lagi dengan teman-teman yang ada di sini.
Mungkin juga dengan anjing-anjingnya.
Ya, karena nanti kita mau ada permainan. Daniar katanya mau ini,
Mau ada bonding sama anjingnya. Aduh.
Itu dia Prab, saya sama Prabu aja deh ya bangun chemistry-nya ya.
Oke, sesaat lagi jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Good Morning.
Oke, jadi Anda masih bersama kami di Good Morning.
Kita masih bahas juga tentang anjing pemburu narkoba.
Kita mau ada simulasi nih.
Kita juga nggak tahu ya siapa di antara kita yang membawa narkoba.
Bisa ada di koper-koper di depan kami ini.
Bisa ada di teman-teman yang ada di depan kami nih.
Atau juga ada teman-teman yang di belakang kami juga nih.
Yang lagi asik nongkrong nih kan gak ketahuan ya.
Saat ini akan bertugas, Pak Didin?
Jenis Eagle, kita simulasi pemeriksaan barang di bandara contohnya.
Kita ada koper-koper.
Jadi kalau di bandara kan anjing kecil lucu.
Jadi nggak menakutkan orang.
Happy, silakan.
Ini diberikan pujian supaya dia.
Ini adalah lagi ini ya, memuji gitu ya.
Ya, motivasi dulu.
Apa itu?
Iya, dia akan menggaruk.
Berarti ada sesuatu di dalamnya ya.
Ada dicurigai sesuatu di dalamnya.
Ini rewardnya adalah makanan.
Apa tadi yang dikasih ya?
Ya, jadi dia metodenya dengan lewat metode food drive ataupun lewat makanan.
Ini di dalamnya memang ada nih.
Mungkin nanti kita buktikan, kita buka.
Kita buka dulu.
Kita buka dulu.
apakah ada barang
Agak takut. Coba.
Coba-coba, wow.
ini juga ada barang
Barang-barang ya, barang-barang yang juga dibawa.
Ya, kita lihat.
Jadi penciumannya juga tajam sekali ya?
Ya, jauh lebih tajam.
Mau disembunyiin kayak gimana aja terendus ya sebetulnya ya.
Ketika bau itu bisa keluar menguap lewat udara, anjing itu pasti bisa.
Dalam bentuk apa pun ya.
Kita bawa misalnya ada cairan, tapi itu narkoba.
Jadi sulit nih untuk bisa menghindari penciuman dari rekan-rekan K9.
Teman-teman di sebelah depan sana nih.
kadang kadang suka nakal memang teman teman saya yang di depan
ini ada lagi nih
Ini ada lagi nih. Coba kita pemeriksaan Pak Didin, coba lakukan.
Memang ada apa namanya indikasi apakah ada yang mau bawa barang narkoba?
Soalnya saya lihat ini rekan-rekan K9 agak sedikit agresif.
Sedikit perubahan perilaku.
Menunjukkan perubahan perilaku.
Rekan kameramen kita nih.
Oh, berarti nggak ada ya?
Semir nih.
Kameramennya bawa jadi dicek.
Tuh, kameramen bawa enggak.
Ya, coba kita yang duduk-duduk sini mungkin.
Saya nggak bawa loh, Semir.
Pak, mohon izin berdiri, bisa berdiri.
Karena mulai menunjukkan memang selalu seperti itu pasti ya. Wah,
Hanya menunjukkan perubahan perilaku tanpa melukai.
Wajah-wajah yang harus curigai ini.
Wah, wah, wah, wah, wah, wah.
Emir memberikan reaksi duduk, Mas, berbeda dengan yang lain.
Memberikan reaksi dengan duduk. Iya, kenapa
Mendeteksi di manusia. Tubuh
kalau di garu pasti di garu
Diperiksa Bapak ini ya.
dia bisa mengenali kayak gitu ya pak
Manusia dia Dia ada dua jenis reaksi.
Reaksi aktif dan reaksi pasif.

Masnya nih. Kasih. Wah, ini. Mas.

ini yang dinamakan reaksi pasif
waduh ditemukan reaksi pasif

hah mas kaget mas

tahan kita tahan
Tapi bohong ya, ini cuma simulasi.
Ini cuma simulasi nih, pemirsa.
Jadi gitu ya, Mas? Tadi sebentar. Pemeriksaan orang ya.
Mereka tuh ada reaksi aktif, ada pasif.
Kalau ke manusia dia akan pasif.
Iya, kami latih memang ada beberapa yang memang kami latih memiliki reaksi pasif.
Memang peruntukannya kita gunakan lebih banyak kepada target-target manusia.
Jadi sudah otomatis mereka tidak akan melukai siapa.
Siapa pun ya.
Hanya mendeteksi. Mereka akan duduk.
Friendly lah sama
Bisa dibilang anjingnya juga sebenarnya friendly.
Nah, gini Mas Doni, kan Ini kalau
Diajak foto friendly nggak?
oh kalau seperti itu
Kita foto di sini dan.
Saya sebelah Semir loh.
Ini udah loh.
Ini udah.
Ini sih yang pertanyaan sederhana aja sih yang menggelitik saya.
Ini kan anjing-anjing ini kan didatangkan dari Belanda ya.
Pasti anggarannya cukup besar.
Ini kira-kira akan ada breeding khusus atau pengembangan khusus jadi di Indonesia sendiri?
Atau mungkin dengan ras-ras yang ada di Indonesia?
Untuk sekarang memang belum.
Untuk BNN sendiri ya.
Untuk BNN sendiri belum.
Tapi dari perencanaan yang sudah disampaikan arahan kepada Pak Kepala kami, Pak Budi Waseso.
Memang mengarahkan di kemudian hari, ke depannya nanti kami ini bisa mengembangkan satu program.
Yang disebut program breeding.
Program breeding itu memang untuk beberapa stakeholder lain yang menggunakan unit.
Seperti Bea Cukai, Polri, ataupun TNI.
Jadi seperti yang disampaikan tadi.
Dengan anggaran besar, kami berharapnya dengan adanya program breeding tersebut juga mungkin bisa melakukan efisiensi terhadap anggaran.
Sehingga kita tidak perlu beli keluar.
Jadi kita juga punya lah yang memang produk-produk kita sendiri dan kita bisa manfaatkan itu untuk sebagai instrumen untuk melakukan penegakan hukum.
Dan skillnya juga tidak kalah.
Apalagi memang buat kejahatan luar biasa dibutuhkan treatment yang luar biasa juga.
Sebetulnya sih ya.
Terima kasih banyak nih teman-teman sudah.
Mas Danang, Mas Zeki.
Terima kasih, Semir.
Disentuh-sentuh sama orang lain? Enggak.
Juga, baik juga.
Mereka sudah friendly.
Ah, Oh, udah deh. Udah.
Saya teaser dulu deh.
Prap ya. Terima kasih Pak Dori.
Terima kasih, Pak Didi. Sini Dan.
Terima kasih ya sudah bergabung di CNN Good Morning.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Kami masih punya informasi.
Ini yang viral juga nih.
Itu kontroversi lagi.
Hari ini kita punya banyak kontroversi ya.
Jadi Anda tetap di Good Morning bersama kami.